Sementara itu, ribuan warga pendatang yang menjadi korban gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Terus dievakuasi melalui jalur udara dari Palu menuju Pangkalan Udara Sultan Hasanuddin di Maros, Sulawesi Selatan.
Ya, para korban tidak kuasa menahan tangis saat bertemu dengan keluarga yang telah menunggu kedatangan mereka.
Tangis pecah mengiringi ucapan syukur dalam sujud.
Korban gempa di Palu asal Makassar, Sulawesi Selatan ini tiba di Pangkalan Udara Sultan Hasanuddin, Maros, Sulawesi Selatan, Minggu sore.
Ia satu dari ribuan warga lainnya yang dievakuasi dengan menggunakan pesawat Angkatan Udara.
Trauma masih dirasakan.
Terselip di antara rasa haru bertemu kembali dengan keluarga.
Mereka tak menyangka bencana di daerah rantauan hampir
Sujud syukur.
Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah sampai di Makassar.
Sudah bisa berkumpul sama keluarga nanti, insya Allah.
Ibu trauma nggak, Bu, dengan kejadian?
Kalau trauma mungkin ya, Mbak.
Tapi nggak sempat nggak kena apa.
Alhamdulillah, kalau saya cuma jatuh pada saat gempa karena nggak bisa jaga keseimbangan.
Tapi anak-anak saya alhamdulillah baik-baik saja.
Pasca gempa Jumat lalu, warga terus berbondong-bondong memenuhi Bandara Mutiara Sis Al Jufri, Sulawesi Tengah.
Gempa susulan masih terjadi.
Rumah mereka hancur, bahan bakar langka, dan akses listrik serta komunikasi terputus.
Hal itu membuat mereka ingin segera meninggalkan Palu.
Meski belum mempunyai rencana apa yang akan dilakukan setelah pergi.
Atas, rumah ke bawah. Jadi tidak ada lagi bisa ditempati.
rumah ke bawah

Ke rumah.
Dengan anak yang hamil bulannya, karena rumah sakit sudah tidak memungkinkan di sini, jadi dibawa ke Makassar.
Setiap harinya, TNI menyediakan pesawat Hercules dengan tujuan Makassar dengan kuota terbatas untuk mengangkut warga.
Setelah melaksanakan tugas menyalurkan bantuan.